Mendatangi Balai Kota.
Mereka menuntut Gubernur DKI Anies Baswedan.
Untuk segera melakukan upaya banding ke Mahkamah Agung.
Terhadap putusan PTUN yang menurunkan nilai upah minimum provinsi.
Atau UMP DKI Jakarta.
Dalam orasinya, Serikat Buruh DKI Jakarta melontarkan dua tuntutan.
Pertama, buruh meminta Gubernur DKI Jakarta.
Untuk melakukan banding terhadap putusan PT UN.
Yang menurunkan nilai UMP DKI Jakarta.
Sebesar 68.000 menjadi 4.500.000.
Kedua, mendesak pengusaha tetap membayar upah.
Sebesar Rp4.641.854 per bulan.